Ledakan bom bunuh diri terjadi di Mapolsek Astana Anyar, Bandung, Jawa Barat.
Pada Rabu pagi, dua orang dilaporkan tewas.
Yakni seorang terduga pelaku bom bunuh diri dan seorang anggota kepolisian.
Dan seperti janji tadi saya.
Untuk mengetahui bagaimana informasi terkini terkait bom bunuh diri.
Di Mapolsek Astana Anyar, Bandung, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan Laisa Nisa di tempat kejadian.
Dan juga Rizka Rizlia yang berada di rumah sakit tempat para korban dirawat.
Kita ke Laisa terlebih dahulu.
Laisa, selamat malam.
Hingga malam ini apakah olah TKP ini masih berlangsung atau justru sudah selesai?
Dan juga mungkin sudah ada informasi sementara terkait hasil dari olah TKP ini.
Ya, selamat malam Iqbal.
Memang pantauan kami tadi sekitar pukul 5 sore ini.
Tim dari Polda Jawa Barat, tim Inafis maupun Gegana ini.
Sudah meninggalkan lokasi Mapolsek Astana Anyar.
Tempat tadi terjadinya ledakan.
Bom pada pagi hari tadi.
Namun demikian memang terkait hasil olah TKP yang dilakukan.
Hingga saat ini kami belum mendapatkan informasi resmi.
Begitu mengenai apa saja hasil-hasil dari olah TKP.
Yang sudah dilakukan sejak siang hari tadi.
Informasinya memang informasi mengenai hasil olah TKP ini.
Nantinya akan dibahas atau diberitakan begitu oleh Polda Jawa Barat.
Namun memang hingga saat ini.
Belum ada informasi lanjutan begitu terkait hasil dari olah TKP ini sendiri.
Dan Iqbal, memang terkait ledakan bom di Mapolsek Astana Anyar ini sendiri.
Tadi terjadi sekitar pukul 8 lewat 20.
Di mana pada saat itu ketika sedang melaksanakan apel pagi.
Tiba-tiba ada seseorang begitu yang menerobos masuk ke kantor Mapolsek Astana Anyar.
Sambil mengacungkan senjata tajam.
Dan kemudian meledakkan bom. Informasinya dari
Kabid Humas Polda Jawa Barat dikatakan memang pelaku pada saat tadi pagi ini.
Membawa dua bom begitu di bagian depan maupun di bagian belakang badannya.
Dan dikatakan memang bom yang dibawa ini merupakan bom panci begitu, rakitan.
Dan memang tadi setelah terjadi ledakan sekitar pukul 8.20.
Pada pukul 10.45 juga tim Gegana dari Polda Jawa Barat juga melakukan penjinakan.
Begitu bom kedua yang tadi dikatakan berdasarkan hasil.
CCTV oleh Polda Jawa Barat terlempar begitu ketika bom pertama meledak.
Untuk bom kedua ini tadi diletakkan.
Diledakan begitu, dijinakan oleh tim Gegana dari Polda Jawa Barat.
Untuk menghindari korban begitu yang lebih banyak lagi.
Dan tadi juga Iqbal, Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit juga tadi melakukan peninjauan langsung.
Ke lokasi di Mapolsek Astana Anyar.
Tadi juga dalam konferensi persnya juga dikatakan mengenai.
Sosok dari pelaku bom bunuh diri yang berlangsung pada pagi hari tadi dikatakan.
Memang dari hasil pemeriksaan sidik jari disebut identitas pelaku adalah Agus Suyatno.
Begitu, dia merupakan yang sempat ditangkap sebelumnya terkait peristiwa bom Cicendo pada 2017 lalu.
Tersangka ini sendiri memang sebelumnya juga sempat ditahan selama 4 tahun.
Begitu di LP Nusa Kambangan.
Namun tersangka bebas pada Oktober kemarin.
Dan dikatakan juga berdasarkan informasi dari Kapolri, pelaku ini terafiliasi dengan jaringan JAD Bandung dan Jawa Barat.
Dan saat ini memang tim kepolisian juga masih terus bergerak begitu untuk menuntaskan aksi terorisme ini sendiri.
Dan Iqbal, juga tadi informasi dari Kapolri dikatakan di TKP juga ditemukan belasan kertas begitu.
Yang bertuliskan protes terhadap RKUHP.
Yang baru disahkan belum lama ini.
Namun hal ini selanjutnya memang masih terus menjadi didalami begitu oleh pihak kepolisian.
Terkait aksi dari bom bunuh diri pada pagi hari tadi.
Dan terkait aksi bom bunuh diri ini sendiri juga memang dari pejabat-pejabat di lingkungan Provinsi Jawa Barat.
Maupun pemerintah Kota Bandung juga meminta begitu masyarakat untuk tetap tenang namun juga waspada.
Dan tadi juga Ridwan Kamil mengatakan Gubernur Jawa Barat.
Dia sudah meminta begitu dari pihak-pihak RT RW ataupun kewilayahan jika terlihat ada hal-hal yang mencurigakan.
Untuk segera melaporkan ke aparat terkait begitu untuk menghindari terjadinya hal-hal terkait terorisme di kemudian hari.
Laisa, berbicara soal tempat Anda melaporkan saat ini ataupun TKP begitu.
Kalau Anda bisa gambarkan kepada kami sebenarnya seperti apa pada malam hari ini?
Apakah masih ada masyarakat yang berkerumun di sana?
Atau juga mungkin kalau saya lihat di belakang Anda.
Cukup sepi begitu dari lalu lalang kendaraan.
Apakah masih ditutup untuk akses jalan di sana?
Ya, Iqbal, hingga malam ini memang ruas jalan di depan Mapolsek Astana Anyar ini masih dilakukan penutupan begitu.
Sudah masih dipasangi oleh garis polisi di mana memang belum bisa dilalui oleh kendaraan.
Meskipun demikian, bagi warga yang memang tinggal di sekitaran Mapolsek Astana Anyar ini masih diperbolehkan begitu untuk
Melewati lokasi ini asalkan memperlihatkan identitas mereka kepada petugas yang berjaga.
Kalau kami pantau juga sampai malam hari ini masih terlihat ada beberapa masyarakat begitu yang mendatangi lokasi, melihat-lihat begitu.
Namun tidak sebanyak pada pagi atau siang hari tadi, di mana memang kerumunan warga ini.
Tertampak begitu memenuhi lokasi sekitar Mapolsek Astana.
Anyer. Untuk saat ini juga kondisinya memang sedikit hujan begitu.
Sehingga memang warga juga tampaknya sedikit demi sedikit sudah mulai membubarkan diri.
Terkait penutupan jalan, memang sebagian jalan Astana Anyar.
Khususnya di depan Mapolsek Astana Anyar ini masih ditutup.
Dan kendaraan juga masih dialihkan begitu ke ruas-ruas jalan di sekitar Mapolsek Astana Anyar.
Seperti di ruas jalan Pajagalan ataupun di Pasir Kaliki, Iqbal.
Baik, Laisa, terima kasih atas laporannya.
Selanjutnya kita bergeser ke rumah sakit tempat korban dirawat.
Ada Rizka Rizlia di sana.
Rizka, hingga malam hari ini bagaimana kondisi terakhir dari para korban?
Apa betul seluruh korban ini sudah diberikan santunan untuk masing-masing korban maupun keluarganya?
Ya, selamat malam Iqbal.
Di Rumah Sakit Immanuel ini terdapat 5 korban luka.
Akibat bom yang terjadi di Polsek Astana Anyar pada Rabu pagi tadi.
Dan menurut informasi dari Direktur Utama Rumah Sakit Immanuel,
Dr. Ruli Syambali, ini kondisi korban saat ini dirawat di ruang rawat Petra.
Dan dalam kondisi stabil dan sampai pukul 5 tadi ini.
Kondisi korban ini sedang beristirahat dan sudah mendapatkan penanganan medis.
Sesuai dengan luka yang dialami oleh masing-masing korban.
Terdapat luka di bagian betis, kemudian luka di bagian kepala, trauma kepala begitu.
Ada juga telinga mendengung dan juga ada luka di bagian tangan serta kaki.
Dan dapat saya informasikan juga.
Iqbal, di Rumah Sakit Immanuel ini terdapat satu korban yang meninggal dunia.
Atas nama Aibda Sofyan yang kemudian juga sudah dibawa ke rumah duka.
Di Jalan Cibogo, Sukajadi, Kota Bandung.
Dan informasi yang saya dapatkan juga ini korban sudah dimakamkan.
Di tempat pemakaman keluarga di Jalan Sukahaji, Desa Sukasari, Kota Bandung.
Tadi juga Menko Polhukam dan juga Kapolri sempat datang ke sini untuk kemudian.
Melihat kondisi para korban dan juga turut berbela sungkawa terhadap korban yang meninggal dunia.
Informasinya juga disampaikan masyarakat diimbau untuk tetap tenang begitu.
Namun juga tetap harus waspada dengan kondisi saat ini.
Selain itu juga pemerintah sudah melakukan sejumlah langkah preventif.
Karena memang sejak tahun 2018 lalu, informasi yang sejak tahun 2018 lalu.
menurut menko polhukam ini angka terorisme di indonesia ini sudah menurun
menko polhukam ini angka terorisme di indonesia ini sudah menurun
Sehingga tetap langkah preventif yang harus dilakukan begitu.
Dan selain di Rumah Sakit Immanuel, ini para korban lainnya juga dirawat begitu.
Di Rumah Sakit Bayangkara Sartikasi Kota Bandung terdapat 5 korban juga yang dirawat di sana.
Empat korban di antaranya anggota kepolisian dan satu korbannya adalah warga sipil.
Dan terakhir tadi pada pukul 4 sore dari 5 korban yang dirawat,
Empat korban lainnya, tiga anggota kepolisian dan satu warga sipil ini sudah diizinkan pulang.
Setelah mendapatkan perawatan jahitan di bagian lukanya begitu.
Sedangkan untuk satu korban lainnya yang terkena serpihan dari bom bunuh diri tadi.
Ini masih mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Sartika Asih setelah tadi menjalankan operasi, begitu Iqbal.
Dan informasi yang saya dapatkan juga ini jenazah pelaku juga dibawa ke Rumah Sakit Sartikasi.
Kota Bandung yang nantinya juga akan dilakukan pemeriksaan dan terkait.
Santunan, sudah ada santunan begitu untuk korban meninggal dunia sebesar 15 juta rupiah, Iqbal.
Baik, Rizka Rizlia melaporkan langsung dari Rumah Sakit Immanuel.
Terima kasih atas laporannya.
Sebelumnya juga ada rekan kami Laisa Nisa yang melaporkan langsung dari Mapolsek Astana Anyar, Bandung, Jawa Barat.